Kerusuhan yang mengakibatkan kaburnya ratusan tahanan di Rutan Sialang Pekanbaru Riau.
Seakan menjadi gambaran wajah buruk kondisi fasilitas serta pengelolaan lembaga pemasyarakatan di Indonesia.
Apakah masalah klasik dan sistemik ini memang mustahil untuk dibenahi?
Atau masih ada kira-kira sejumput harapan untuk terwujudnya reformasi lembaga pemasyarakatan di tanah air?
Kami akan membahasnya malam hari ini bersama Bang Ali Aronoval, Direktur Center for Detention Studies.
Terima kasih Bang Ali. Bang Ali sudah datang.
Setiap ada napi kabur atau kerusuhan di lapas, saya pasti ketemu Bang Ali untuk membahas.
Kemudian ada Mas Arswendo Atmowiloto yang kali ini hadir bukan sebagai budayawan atribusinya.
Tapi kali ini sebagai mantan narapidana. Nanti bisa diceritakan ya bagaimana.
Budaya dan dulu mantan narapidana.
Budayawan yang pernah jadi mantan narapidana. Bisa diceritakan pengalamannya selama sekolah di dalam.
Kurang lebih berapa tahun, Mas?
Saya di dalam secara physically hampir
hampir tiga tahun
Hampir 3 tahun. Nah,
Masih banyak cerita-cerita apakah masalah dulu dengan masalah yang kita hadapi sekarang ini mirip, beda atau sama persis.
Kita akan bahas.
Kemudian nanti kami juga akan melalui sambungan telepon, nanti kami akan berkomunikasi dengan Bapak Iwayan Dusak.
Dirjen Pemasyarakatan Kementerian Hukum dan HAM.
Selamat malam Pak Wayan sudah bergabung bersama kami malam hari ini.
Oke, saya akan langsung ke Pak Wayan dulu yang saat ini masih ada di Pekanbaru ya Pak Wayan ya.
Pak Wayan, boleh diberitahukan kepada kami Pak, apa perkembangan terbaru Pak dari lapas?
Berapa kemudian bagaimana kondisinya, berapa tahanan yang sudah berhasil kembali ditangkap dan dibawa kembali ke lapas, Pak?
Yang pertama, rutan sudah terkendali.
Walaupun tidak 100% karena beberapa kamar-kamar yang belum bisa dikunci.
Ada yang bengkok dan sebagainya.
Yang pasti ada terkendali.
Kemudian dari jumlah yang lari, dari inventarisir kita sudah bisa menghitung jumlahnya.
Namun identitas yang lari itu malam ini sampai besok mungkin lagi nanti kita buka di SDP siapa-siapa saja.
Dari jumlah itu yang lari kemarin adalah sebanyak 400.
Jadi 448 ya Pak yang pasti lari Pak ya?
Kemudian yang sudah tertangkap sampai hari ini adalah 200.
Sehingga masih ada sekitar 234 yang masih perlu pengejaran.
Dan untuk itu kita sudah berkoordinasi dengan kepolisian, Polres, untuk menindaklanjuti itu.
Namun kita kan belum ada datanya yang lari itu siapa saja.
Jadi mereka tidak akan bisa.
Siapa yang mau ditangkap kan gitu.
Maka ini sedang kita buat paling tidak hari Senin itu sudah jelas siapa-siapa saja yang masih ada di luar.
Kesulitan untuk pendataan, kemudian kesulitan untuk bisa membawa kembali para tahanan untuk kembali ke dalam rutan itu seperti apa?
Dinamikanya, Pak Wayan?
Sebetulnya kan kita sudah punya SDP.
Cuma kan kita untuk mengecek.
jadi kita harus mengecek satu persatu itu tetap bisa harus manual

Jadi kita harus bikin print out name list-nya.
Nanti kita cek ke setiap blok.
Nanti siapa yang tidak terkorek di situ, nanti berarti mereka berarti ada di luar.
Orang itulah yang kita ambil datanya nanti di SDP yang nanti kita mintakan untuk penangkapan kembali.
Karena di SDP itu pasti sudah jelas identitas, alamat, dan sebagainya.

Kalau boleh kita mundur sedikit ke belakang Pak Wayan, boleh diceritakan Pak,
Apa yang menjadi
Penyebab utama atau kronologinya seperti apa sehingga ratusan atau 448 narapidana ini bisa lari keluar rutan dan membuat kerusuhan kemudian lari keluar ini, Pak?
Bagaimana Anda bisa menceritakan kronologinya, Pak Wayan?
Yang jelas itu karena overcrowded ya, kelebihan daya muat.
Sehingga dengan demikian itu untuk mengontrol 1.800 lebih narapidana tahanan ini tentu sangat sulit.
Yang harus dilakukan oleh.

Komposisinya yang bertugas pada hari itu 6 orang Pak untuk mengawal 1.800 gitu Pak?
Iya, petugas pengamanannya ada 6 orang.
Ya, memang ada petugas staf sekitar.
Tapi itu kan 12-nya adalah perempuan.
Jadi memang karena over kapasitas kemudian membuat mereka dengan mudahnya memberontak seperti itu.
Ini aksi spontan atau memang sudah direncanakan sebelumnya gitu Pak?
Kalau dari investigasi Anda.
Ada banyak persoalan di situ.
Ya, pertama itu karena overkapasitas itu tadi, banyaknya orang yang tidak kendali.
Dan kita tahu mereka yang ada di dalam itu kan adalah kita nggak tahu istilahnya latar belakang mereka.
Nah, muncullah pernyataan-pernyataan adanya pungutan, pungli dan sebagainya.
Yang memang dilakukan oleh mereka-mereka juga.
Mereka-mereka juga ini maksudnya para.
Yang disebut namanya tamping-tamping ini.
Okay.
Ada yang memang mengatasnamakan petugas.
Ada mungkin juga oleh dilakukan disuruh oleh petugas.
Nah, ini juga menjadi pemicu.
Kemudian yang ketiga, sikap arogansi dari oknum petugas terhadap mereka.
Ini yang menyebabkan memicu mereka untuk melakukan pemberontakan ini.
Sebenarnya pelarian lah gitu.
Dan ini juga sudah direncanakan sebelumnya oleh sekelompok orang ini.
Dari hasil saya wawancara dengan beberapa orang.
Ya karena dia melihat orang lari, dia ikut-ikut lari.
Mengambil kesempatan dalam kesempitan seperti itu ya Pak Wayan ya.
Jadi memang ini gejalanya sudah terlihat sejak lama gitu Pak ya?
Gejala atau misalnya memang ini seperti bisul yang pecah saja.
Gejala bisulnya sudah lama sekali terjadi gitu Pak Wayan ya.
Soal ini sudah saya prediksi dari tahun lalu.
Cuma saya kan tidak mau cerita banyak.
Banyak menyebabkan keresahan kepada teman-teman.
Sehingga ada metode yang kita lakukan melalui Direktur Kamtib.
Untuk mendeteksi masing-masing lapas yang memang overcrowded.
Kita kasih warna mereka warna hijau, warna kuning, dan warna merah.
Untuk yang warna-warna merah ini yang perlu diperhatikan khusus.
Yang harus dilakukan oleh kepala divisi di setempat.
Pak Wayan, nanti kita akan lanjutkan dialognya dengan Pak Wayan.
Untuk mengetahui bagaimana selain tadi over capacity, crowdednya luar biasa.
Bagaimana kualitas dan juga kuantitas dari sipir ini juga tidak memadai.
Bagaimana kemudian dengan ada tuntutan-tuntutan lain yang kami mendengar.
Ada tuntutan-tuntutan dari para napi gitu Pak.
Terkait dengan adanya pungutan liar, makanan, sampai sarana peribadatan.
nanti kita akan bahas di segmen berikutnya
Tetaplah bersama kami.
Kita sudah mendengar tadi bagaimana kronologi kejadiannya.
Kemudian apa sih kemudian api dalam sekam yang membuat akhirnya sekamnya menjadi betul-betul terbakar?
Tadi Pak Wayan sudah memberikan perspektifnya langsung dari Pekanbaru.
Saya akan tanya ke Mas Ali dulu.
Perspektif Anda seperti apa melihat ini?
Ini hal yang sangat bisa diprediksi atau memang cukup mengagetkan?
Sebenarnya sudah sangat bisa diprediksi ya, Mas ya.
Karena kita juga pernah sampaikan bahwa kurun waktu penelitian CDS 20 tahun terakhir itu kan kondisi pemasyarakatan tetap sama.
Dan itu juga kemarin dijawab juga sama kita bahwa ada paket yang bagus dibuat oleh Jokowi.
Paket revitalisasi hukum dan reformasi hukum.
Itu bagian dari deregulasi ini.
Paket kebijakan itu kalau kita catat ada tiga sebenarnya bersentuhan dengan pemasyarakatan.
Pertama di pelayanan publik itu percepatan pemberian PB, CB, CMB berbasis IT.
Itu which is bisa mengurangi dampak kepenuhan penjara itu dengan pemberian PB bersyarat.
Yang kedua paket tentang manajemen pelayanan.
Di situ ada database tadi Pak Dirjen sudah menyampaikan kami ada SDP, kami ada SDP.
Tapi nanti kita lihat apakah benar SDP dijalankan di Pekanbaru dengan SDP ini apa?
Sistem database pemasyarakatan yang bisa mendeteksi identitas dari para narapidana atau tahanan.
Kemudian bisa dihitung.
Hak hak kewajibannya dengan menggunakan berbasis IT.
Dan ini juga ada program integralisasi dengan polisi, hakim, jaksa.
Jadi satu case number lah.
Yang ketiga ini yang terpenting nih, Presiden juga mengeluarkan di angka 6 soal penguatan kelembagaan.
Isunya adalah penanggulangan overkapasitas.
Ini menarik ketika bicara penanggulangan overkapasitas, sebenarnya pemerintah sudah mencoba nih mau menjawab masalah overkapasitas.
Problemnya sudah dijalankan apa belum nih?
Terjadi adalah kondisinya tetap sama, masih tetap penuh gitu.
Tapi Anda lihat sebelum kita masuk ke overkapasitas, ini apakah memang masalah dari rutan di Riau Pekanbaru ini memang intinya adalah overkapasitas?
Bukan masalah-masalah lain.
Kalau kita lihat ada tuntutan-tuntutan napi yang kemudian kita dengarkan, ada pungutan liar, makanannya tidak layak.
Kemudian peribadatan di masjidnya juga, fasilitas peribadatan juga kurang.
Kemudian sipir-sipir yang pungli juga banyak katanya gitu.
Ada dua, Pak.
Tuntutan-tuntutan lain yang di luar overkapasitas itu, Mas Ali?
Ada dua, Mas.
Jadi ketika ada overkapasitas, maka ada keterbatasan negara untuk membiayai.
Terjadilah tadi ya, kurang air, bahan makanan, sarpas.
Kita tahu negara kita juga tidak pernah ada will untuk bisa memenuhi, terus memenuhi kebutuhan itu.
Ada keterbatasan anggaran di situ.
Yang kedua, kalau bicara soal tadi integritas petugas, sumber daya manusia.
Ini masalah teknis di Kementerian Hukum dan HAM.
Itu yang ini menurut saya dua hal yang harusnya diselesaikan bersamaan.
Kita lihat bahwa petugas itu pasti sudah sangat lama bertugas di situ.
Dan tidak pernah ada kebijakan seperti yang disampaikan oleh pejabat-pejabat di Kementerian Sumber Daya Manusia.
Yang bilang 4 tahun harus ada kenaikan pangkat berkala.
Kemudian ada pemindahan dengan sistem tour of duty dan tour of area.
Itu mereka nggak pernah.
Kemudian mereka harus dikasih diklat.
Ada pengawasan berkala.
Itu di birokrasi, terutama di pemasarakatan yang kita lihat itu sangat jarang sekali terjadi.
Itu teori aja di atas kertas.
Seperti kata Pak Wayan tadi, 6 orang menjaga 1.800 tahanan.
Itu logikanya seperti
Itu yang terjadi kondisinya.
Jadi kita lihat ada dua.
Ada masalah overkapasitas yang kemudian berimbas pada terbatasnya pemenuhan hak dan termasuk pungli.
Termasuk tadi pemenuhan air yang kurang, makanan kurang.
Yang kedua, petugasnya sendiri yang memang sumber daya terbatas.
Baik kualitas maupun kuantitasnya.
Kualitas dan kuantitas problem yang 20 tahun berulang terus.
Jadi 10 tahun lalu kita duduk di sini membahas lapas.
Masalahnya ini mungkin 5 tahun ke depan atau sekarang kita bahas masalahnya masih tetap sama.
Makanya tadi program revitalisasi itu sebaiknya fokuslah kepada masalah overstaying dan tadi kondisi pemasarakatan baik di sumber daya manusianya.
Karena kalau ngelihat di angka 5 program revitalisasi.
Itu ada penguatan sumber daya manusia petugas.
Cuma yang di situ yang masuk cuma kejaksaan dan kepolisian.
Pemasyarakatan tidak masuk.
Jadi mungkin juga harus dilihat kembali.
Seberapa prioritas ini kemudian pemasyarakatan ini.
Saya mau tanya ke Mas Arswendo.
Masalahnya Anda waktu itu masuk sekolah di dalam itu tahun berapa tuh Mas Ars?
Problemnya kalau tadi kita lihat masalahnya, kondisinya, kemirisannya sama apa enggak?
Kurang lebihnya sama.
Bahkan itu ada, di sana itu ada sejarahnya, ada buletinnya gitu.
Itu sejak tahun 1912 yang disebut over capacity.
Ketika saya di dalam itu bukan cuma makanan kurang.
Saya belum pernah menemukan ikan teri itu bagian perutnya.
Kalau nggak dapat kepala, ekor.
Saya bilang ini carinya bagian tengah ikan kok.
Nggak pernah ada. Apa ada ikan cuma punya kepala.
selama tiga tahun anda di dalam seperti itu
3 tahun.
Bukan, ini adalah realitas empiris yang ada dan tidak pernah berubah.
Iya pasti lari lah.
Burung aja begitu buka pintunya ada kesempatan pasti lari, kepenginnya gitu. Nah.
Karena mereka lari kenapa?
Kalau kaya mereka ya minta izin dikawal itu ya kemudian nggak balik.
Banyak yang kayak Edi Tansil misalnya.
Dia nggak usah lari, dia jalannya pelan, bahkan dikawal.
Jadi masalahnya memang problemnya, trouble-nya itu sama saja.
Tapi begini Bu, saya mau melihat dari sisi ininya, ketika over capacity tadi.
Karena polisinya kebijakan yang dilakukan memungkinkan itu.
Artinya begini, kalau tahu begini.
Enggak semua di daerah Pekanbaru itu sampai 1.800.
Baru di Pekanbaru loh.
Iya, artinya pasti ada daerah-daerah lain yang kecil.
Baik di sekitar situ atau tidak.
Memang di sini banyak, tapi daerah-daerah sekitar-sekitar ini banyak yang kosong.
Misalnya ke arah itu.
Nah, tapi untuk ini pun kan perlu biaya dari pemerintah.
Dan ini perlu juga biaya napi untuk bertahan.
Nah, itulah yang terjadi kalau tadi disebut adanya pungli, adanya apa ya yang begitu itu.
Kalau tadi Pak Dirjen menyebutkan, oh ini kerjanya tamping.
Tamping itu tenaga pendamping istilahnya.
Jadi kayak pembantu yang di situ itu yang diangkat.
Itu yang biasanya jadi penghubungnya gitu lah.
Itu biasanya dari napinya?
Mendapatkan uang tambahan dari tamping itu.
Ya, dia nggak dapat uang tambahan apa-apa.
Dia dapat ya karena.
Kemudian disuruh-suruh begitu.
Dia mungkin, Pak ini minta rokok.
Mungkin dia juga ikut ngerokok.
Supaya dapat kalau makan nggak dapat ekor atau kepala gitu.
Dapat daging tengahnya itu bisa jadi.
dan juga daging tengahnya bisa jadi
Saya akan ke Pak Wayan lagi untuk mengonfirmasi selain tadi masalah overkapasitas, Pak Dirjen.
Ada juga tuntutan-tuntutan yang kemudian kita dengar ada pungutan liar.
Katanya kalau mau pindah kamar itu atau pindah sel itu harus membayar 2 juta sampai 2,5 juta.
Kemudian kondisi makanannya.
Kalau tadi Mas Arswendo 30-40 tahun yang lalu mendapatkan makanan kondisinya seperti itu.
Katanya sekarang juga tidak jauh berbeda gitu, Pak Dirjen.
Kemudian masalah peribadahan juga agak sulit kata itu.
Bisa mengakses ibadah atau misalnya fasilitas ibadah di sana.
Bagaimana Anda menjawab tuntutan-tuntutan yang kami dengar ini, Pak Wayan?
Apa yang disampaikan oleh Mas Arswendo itu benar.
Sama dengan orang naik mobil.
Mobil yang zaman dulu dan mobil yang sekarang kan beda.
Mobil itu semua gelinding ke depan.
Nah, persoalannya sekarang ini dulu kapasitas tapi tidak seperti sekarang. Gitu.
Kalau kita bicara soal makanan.
Itu sudah SOP aturannya sudah jelas.
Hanya persoalannya yang melaksanakan di lapangan itu kan menjadi berbeda.
Tadi kan sudah disampaikan bahwa SDM-nya.
Jadi mereka bagaimana caranya untuk melakukan hal yang benar gitu.
Nah, soal pungutan kurang air.
Itu kan karena over capacity atau overcrowded itu.
Misalnya sekarang rutan Pekanbaru ini didesain adalah untuk 360 orang.
Tentu debit airnya untuk 360 orang.
Tentu mestinya 360 orang.
Begitu sekarang isinya 1.800, semuanya mau sholat di masjid.
Kan tidak mungkin.
Air juga demikian.
Ini efek daripada overcrowded itu.
Belum lagi tugasnya dan sebagainya.
Nah, mengenai masalah tuntutan-tuntutan itulah yang dimunculkan oleh mereka.
Untuk kualitas petugas sendiri seperti tadi dikatakan oleh Bang Ali,
Pak Wayan, kalau misalnya kita bicara kuantitas itu sudah jelas.
Tadi Anda mengatakan 6 orang menjaga 1.800 orang.
Logika mana juga yang tidak bisa sampai di situ.
Tapi kalau bagaimana dengan kualitas sumber daya manusianya?
Apakah memang Dirjen Pas sendiri sudah memberikan pelatihan pelatihan yang cukup?
Pendidikan yang cukup untuk bisa memajukan kualitas SDM para sipir gini.
Ini kan persoalannya gini.
Kalau kita bandingkan criminal justice system.
Kemudian petugas pemasyarakatan.
Kalau kita bandingkan dengan polisi itu diterima.
Direkrut menjadi polisi kan mereka disekolahkan.
Dididik menjadi polisi seperti apa.
Tapi kalau di pemasyarakatan itu kan begitu mereka diterima langsung bertugas.
Sehingga di mana dia dapat mengetahui bagaimana tugas di pemasyarakatan itu.
Seperti apa seharusnya?
Karena sebenarnya di pemasyarakatan sendiri itu ada ilmunya.
Bagaimana caranya membuka pintu.
Mas Sono itu pasti tahu lah.
Tentang di lapas itu lebih canggih dibanding dengan negara-negara lain.
Kalau negara lain dengan tombol.
Kalau di tempat kita itu cukup teriak aja pintu pasti terbuka.
Ini antara lain seperti itu.
Jadi memang kualitasnya seperti apa?
Nah, untuk meningkatkan ini.
Ini kan juga bukan domainnya di Jenpas.
Karena kita organisasi besar.
Ada namanya Badan Pengembangan Sumber Daya Manusia.
Menjadi concern dari Kementerian Hukum dan HAM selama bertahun-tahun ini.
Belum sih Pak Wayan?
Mengenai concern-concern mengenai overkapasitas.
Dan juga penjaga-penjaga lainnya gitu Pak Wayan.
Dan apa langkah konkretnya kalau misalnya 10 tahun lalu?
Kita berbicara hal yang sama.
Kalau sekarang kita berbicara hal yang sama juga.
Berarti kan tidak ada upgrading atau pemenahan gitu Pak Wayan.
Kalau saya bicara.
Tapi kalau secara akademisnya.
Itu Bang Ali itu yang lebih tahu.
Mengenai kondisi di pemasyarakatan.
Dengan kondisi yang ada.
Pak Wayan, sebelum kita lanjutkan dialognya.
Ini saya punya sedikit perspektif.
Bagaimana tim kami pernah meliput secara mendalam.
Mengenai lapas kelas 2A Banjarmasin.
Yang mengalami overkapasitas.
Lapas dengan daya tampung 366 orang.
Dihuni oleh 2.378 orang.
Akibatnya banyak napi yang harus bergantian tidur.
Bahkan ada pula yang tidur di atas MCK.
Produser lapangan kami Nesya Megawati.
Lapas kelas 2A Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Merupakan lapas terpadat kedua.
Dari seluruh Indonesia.
Lapas ini mengalami tingkat overcapacity.
Jumlah tahanan dan juga narapidana.
Mencapai 2.378 orang.
Padahal kapasitas hunian hanyalah 366 orang.
Lapas kelas 2A Banjarmasin ini adalah
Gabungan antara lelaki dan juga narapidana perempuan.
Di mana masing-masing per blok diisi sekitar
Dan hanya dijaga oleh satu orang penjaga.
Ini adalah Blok B.
Khusus narkotika dan juga jumlahnya.
Para narapidana mencapai 600 orang.
Dan kalau kita melihat secara rasio.
Tidak ada keseimbangan antara.
Yang keluar dan juga yang masuk.
Kalau dari rata-rata rasio.
Yang keluar yang dalam sebulan diperkirakan.
Atau kira-kira mencapai
Per minggunya adalah 40 orang.
Artinya dalam rentan waktu.
Sebulan sekitar 120 orang yang masuk.
Yang dimasukkan ke dalam penjara.
Sementara yang keluar hanya sekitar 30 orang.
Dan ini adalah lapas ataupun Blok B.
Kita akan melihat bagaimana kondisi.
Ini adalah kondisinya.
Ini seharusnya kapasitasnya berapa orang ini, Bang?
Ini adalah kondisinya.
Dan ini.
Tempat tidurnya seperti ini.
Bang, ini tidurnya ini bertiga kayak gini.
Berarti gimana, Bang?
Paling kawa istirahat lah. Oh, oke.
Contoh, contoh. Oh, kayak
oh kayak gini cara tidurnya ya
Ya. Ya. Oke.
ini abang juga di bawah berarti ya bang
Di bawah.
Ya, guring, guring, guring.
Nah, kayak ini pang belipat kalau kawa baunjun.
Jadi saking ramainya.
Akhirnya buat seperti ayunan gitu ya.
Batman ya bahasanya ya, Bang ya.
Dua orang di MCK.
Siapa Bang dua orang yang di MCK, Bang?
Dan memang pemerintah sejauh ini untuk mengurangi overcapacity saat ini.
Salah satunya adalah solusi terdekat adalah memindahkan narapidana ke tempat lainnya.
Dan salah satu solusi juga adalah saat ini pemerintah masih mencoba mengkaji, merevisi PP 99 tahun 2022.
Mengenai untuk pemberian remisi kepada warga binaan dan juga atau para narapidana.
Salah satu poin yang akan dihilangkan adalah mengenai adanya justice kolaborator.
Dan ini memang harapan para narapidana dan saat ini juga masih dikaji.
Saya baru 5 menit berada di sini, tapi sudah merasakan begitu sumpeknya, begitu panasnya di dalam sini.
Dan kita akan melihat bagaimana kelanjutan mengenai revisi PP 99 tahun 2020.
Karena memang seharusnya lembaga pemasyarakatan atau lapas menjadi tempat untuk pembinaan.
Bukan hanya untuk sekedar menjalani hukuman.
Tapi permasalahannya bagaimana ingin pembinaan bisa berjalan dengan maksimal dan efektif.
Kalau para narapidana masih harus berebut nafas di dalam lapas.
Nesya Megawati, Banjarmasin.
Itu salah satu liputan khusus yang dibuat CNN Indonesia melihat bagaimana kondisi real di dalam lapas.
Kalau Mas Arswendo melihatnya.
Harus diapresiasi ya.
Tapi kalau kita bicara mengenai apa yang terjadi di Pekanbaru.
Sebelum akhirnya tahanan itu keluar kabur kan ada kerusuhan dulu di dalam.
Kalau tadi kita melihat kondisinya seperti itu.
Memang sangat wajar kayak Mas Arsya.
Kalau kita melihat bagaimana hal hal kecil pun bisa menjadi keributan, bisa menjadi kerusuhan.
Yang kemudian bisa.
Efek pada tadi.
Kerusuhan besar, tahanan kabur seperti itu.
Kalau Anda melihat seperti apa?
Menjadi sensi semuanya pasti iya.
Tapi ini yang menjadi lebih ironis tanpa kita bermaksud mencari siapa yang lebih salah.
Ini kan di kelas abal-abal.
Yang kelas memang jumlahnya satu kamar bisa 20 orang. Tidak.
Dulu pun dari dulu begitu.
Tapi yang kayak Ayin itu kan juga bisa satu kamar sendirian.
Dulu saya pun satu kamar sendirian.
Ada biaya ekstra dong ya?
Di mana mana semuanya begitu.
Kalau itu resmi aja malah mungkin nggak apa-apa, Bud.
Artinya resmi itu nih.
Masuk ke negara pajaknya gitu ya.
Kan untuk keamanan aja kan memang butuh begitu.
Saya tidak ingin melebih-lebihkan.
Penjara udah bubar dari kapan-kapan, Bu.
Jaminannya berapa sih?
Kayak tadi, oh, 300 kemudian dihuni 1000.
Apalagi menjelang menjelang Lebaran sini.
Ini penjara di mana-mana tambah penuh.
Menjelang Lebaran, menjelang tahun baru itu jumlahnya benar-benar tambah.
Itu kayak angka persentasinya gitu.
Kayak harga daging naik jelang Lebaran.
Ini harga apa?
Dan nanti turun lagi maksudnya.
Dan itu sudah terjadi seperti saya katakan tadi sejak tahun 12.
Tanpa sekali lagi.
Tanpa bermaksud menyalahkan.
Kalau tadi disinggung tentang.
Kemampuan sipirnya, istilahnya cuma sipir untuk pegawai itu siapa pun juga.
Ini kan susah, Bu.
Kayak di Cipinang dulu zaman saya itu ada Laksamana Umar Dhani.
Ada Subandrio, ada tokoh-tokoh yang terlibat di ini.
Politik yang luar biasa.
Sementara mereka lulusan dari mana?
Tanpa mengecilkan itu.
Ngadepin satu dua orang aja susah.
Hei, kita bisa takut.
Tapi adu pikiran.
Yang stres itu juga bukan.
Napinya aja.
Sipirnya juga ikut.
Dia nggak pernah dipelajari bagaimana bertemu dengan misalnya saja Perdana Menteri.
Ada presiden dari Papua itu.
Papua sebelah timur yang ditahannya di sini karena dia bikin proklamasi sendiri.
Dan lain sebagainya.
Saya satu kamar dengan beliau-beliau ini dalam artian bisa berkunjung gitu. Nah.
Tidak mungkin mereka ini diperlakukan sama kan.
Dengan yang istilahnya.
Abal-abal ini tadi.
Tidak merendahkan apa apa.
Tapi memang beda.
Nah, ketika itulah terjadi plot daripada semua semuanya.
Plotnya terjadi dengan sendirinya.
Mau di pendekatan apa pun juga akan susah.
Kalau masih begitu.
Kalau benar tadi sertifikasi atau perkartuan tadi.
Kartu Napi Indonesia tadi ada.
Iya, jadi dengan satu kartu ini dia sudah langsung ketahuan.
Setiap kali kartunya ini dia udah ketahuan.
Masuk sekian berarti munculnya sekian.
Itu untuk ngontrol semuanya.
Tapi itu yang tidak mungkin terjadi tanpa sikap terbuka.
Karena untuk napi itu tidak semuanya bisa tahu.
Saya bebasnya kapan nggak ada yang tahu.
Saya dapat remisi.
Berapa atau kapan nggak ada yang tahu.
Tapi memang kerusuhan atau keributan itu memang sangat mudah tersulut, Mas Arswendo.
Sekarang ataupun dulu yang.
Apa pun bisa dipakai sebagai alasan kan.
Toh nyatanya sebelum ini nggak apa-apa mereka, ayo.
Yang angka cantik 400.
Bertahun-tahun tidak ada.
Sebelumnya kan nggak ada apa-apa.
Inilah sebetulnya kalau kita mau dari awal ditata begini sehingga kemungkinan.
Maksud saya cuma begini, Bud.
Dari 300 menjadi 1000, inilah yang harus.
Jangan sampai terjadi ini.
Supaya nanti tidak.
Kita akan bicara mengenai keran ini.
Kerannya ini kenapa terus mengocor sehingga Pak Wayan yang harus cuci piring susah-susah untuk mengurusi banyak sekali orang.
Bukan hanya Pak Wayan aja. Dalam penjara.
Tapi bagaimana Pak Wayan, bagaimana Pak Wayan kalau kita melihat dengan segala kapasitas yang ada, problematika yang ada, keterbatasan yang ada.
Bagaimana kemudian Kementerian Hukum dan HAM bisa menyiasati ini sehingga bom waktunya ini tidak meledak di mana-mana.
Tapi kita akan bahasnya di segmen berikutnya, Pak.
Anda masih bersama kami.
Keterbatasan problematika yang luar biasa kompleks yang dihadapi Dirjen Pas ini Pak terkait dengan lembaga pemasyarakatan. Apa sih Pak siasat-siasat, inovasi-inovasi yang kemudian bisa dilakukan untuk paling tidak meminimalisir adanya potensi-potensi kerusuhan, potensi napi kabur?
Atau mungkin bom bom waktu yang mungkin saja ini sudah ditanam di ratusan lapas atau rutan di seluruh Indonesia nih Pak Wayan.
Ya, kita sudah memprediksi ya beberapa setahun lah, 2 tahun yang lalu itu akan kemungkinan ini.
Karena saya berpatokan kepada.
Sesuatu yang selalu terus diisi itu suatu saat akan meledak.
Hanya meledaknya di mana gitu.
Sehingga salah satunya yang kita lakukan untuk memetakan, misalnya the overcrowded tadi.
Sejauh mana overcrowded yang terjadi, terus sejauh mana petugas memperlakukan mereka, gitu.
Sejauh mana kebutuhan kebutuhan dasar mereka terpenuhi.
Nah, ini kita bisa memberikan istilahnya identitas warna hijau, kuning, dan merah.
Kalau udah begitu.
Itu kita memberitahukan kepada kalapasnya, karutannya, bahkan kadipnya, kakanwil untuk melakukan langkah-langkah. Gitu.
Karena itu kan wilayah mereka.
Misalnya mungkin untuk melakukan pendistribusian ke tempat lain, mengurangi penghuni, meminta kepada kepolisian membantu patroli sambang dan sebagainya.
itu sudah dilakukan ya pak wayan ya
Ya? Sudah.
Sudah cukup membantu belum Pak Wayan untuk bisa mengurangi atau memberikan napas sedikit gitu lah Pak Wayan?
Ya, memang kita kan tidak bisa memprediksi di mana.
Tapi kita tahu bakalan terjadi kan gitu.
Karena kita melihat seperti tadi itu ini terus tidak berkurang-kurang kan nanti entah di mana nih yang duluan nanti meledaknya gitu.
Jadi seperti masalah Pekanbaru ini kita sudah perkirakan gitu.
Tapi upaya apa yang dilakukan, ya seperti tadi itu tidak dilaksanakan.
Tapi kan kadang-kadang seperti tadi lagi teman-teman lagi yang tidak merespon apa yang kita perintahkan. Gitu.
Ini peran juga ya.
Kembali lagi masalah SDM gitu.
Untuk infrastruktur lapas baru Pak, misalnya pembangunan lapas baru atau infrastruktur infrastruktur lain pendukung gitu, misalnya penambahan personil gitu, seperti itu yang sangat logika aja gitu Pak.
Itu belum bisa dilakukan secara gradual atau sesegera mungkin gitu Pak Wayan?
Memang kalau tidak mudah juga ya membangun lapas itu tidak mudah.
Kemudian untuk menentukan tempat aja kan juga sekarang ada satu tempat yang misalnya katakanlah misalnya seperti Ambarawa itu kan kita masih menggunakan lapas punyanya TNI.
Kita mau cari lahan sana untuk membangun lapas itu nggak ada lahannya, apalagi membangunnya.
Ini salah satu misalnya.
Ada beberapa hal yang lain.
Jadi apa sih yang harus dilakukan?
Ini kan persoalannya bukan di lapas saja gitu ya.
Jadi jangan.
Ini masalahnya lapas saja.
Ini kan artinya satu kesatuan.
Katakan bahwa di hulunya seperti apa.
Sistem hukumnya, peraturan perundang-undangannya kan tadi juga dikatakan bahwa ada banyak peraturan perundang-undangan yang memuat pidana-pidana. Ya, yang mencantumkan pidana.
Mungkin juga ada peraturan daerah.
Kan juga muaranya tetap di lapas-lapas.
Nah, hal ini.
Terus kemudian bagaimana memberikan sanksi pidana mereka itu tidak harus juga masuk ke lapas kan.
Ini juga satu bagiannya.
Jadi banyak hal lain.
Banyak ide-ide yang disampaikan kepada kita, tapi terbentur juga dengan peraturan perundang-undangan yang lainnya.
Jadi saya mengidentifikasi itu ada empat hal sih sebetulnya.
Yang pertama itu adalah menyangkut regulasi ya.
Regulasi entah KUHP, KUHP, undang-undang lain.
Termasuk undang-undang pemasyarakatan itu sendiri yang tidak bisa mengakomodir seluruh tugas-tugas pemasyarakatan.
Kedua adalah organisasi.
Struktur organisasi, tipe organisasi, termasuk manajemen yang ada di dalamnya.
Karena manajemen ini kan masih ya mirip-mirip melakukan pada saat zaman penjara dengan jumlah kapasitas maksimal.
Tapi sekarang udah 3.000 bahkan 4.000 itu harus sudah manajemennya beda.
Kemudian ketiga, sarana prasarana sudah jelas.
Ya, tidak cukup dengan saya pernah, saya lupa itu.
Tapi ada salah satu profesor saya ceritakan mengenai bagaimana cara mengatasi overkapasitas dengan membuat lapas baru.
Saya dibilang, Bapak kan bukan pengusaha hotel.
Kalau pengusaha hotel itu kalau penuh bikin hotel baru kan gitu.
Seharusnya bagaimana mengupayakan orang itu tidak masuk hotel itu, masuk penjara.
Nah, kita kan juga tidak bisa kembali kepada penjeraan itu kembali gitu.
Menakuti orang gitu.
Tapi kan ini kembali kepada hulunya tadi gitu.
Nah, yang terakhir, yang keempat itu masalah SDM ini.
Ini yang menjadi penting, semuanya itu tergantung dari SDM.
Sdm para sipir dan petugas ini Pak ya?
Bagaimana cara perekrutannya, perencanaannya, pembinaan karir mereka dan sebagainya.
Pak, dengan kemudian tadi Anda mengatakan SDM menjadi salah satu problem yang utama gitu Pak yang harus dibenahi.
Selain kualitas yang harus semakin ditingkatkan.
Kalau tadi kita lihat banyak pelanggaran-pelanggaran.
Misalnya laporan-laporan pungli ini dengan kondisi kuantitas SDM yang sangat minim, kualitas yang juga seadanya.
Itu agak sulit Pak bagi Kementerian Hukum dan HAM untuk bisa menindak tegas pungutan-pungutan liar atau penyimpangan-penyimpangan di lapangan yang marak terjadi seperti kata Mas Arswendo tadi.
Ini kan masalah pengawasan aja ya.
Nah, ini kan tidak semuanya ada di Denpas.
Ini Om Ali sana, Ali Norpa itu yang tahu tentang.
Jadi soal pengawasan, soal pengembangan SDM dan sebagainya itu tidak ada di Direktorat Jenderal Pemasyarakatan.
Dirjen itu hanya menentukan berapa butuhnya, bagaimana soal pengembangan mereka itu ada di tempat lain.
Pengawasan juga demikian.
Mas Ali, jadi ini Pak Wayan ini dan Direktorat Jenderalnya seperti kayak mau nyapu rumah tapi debunya masuk terus gitu.
Jadi nyapunya rumahnya nggak bersih bersih gitu menurut.

Ini nih masalah pemasarakatan komitmen dulu.
Pemerintah ini. Ini cuma bukan masalah direktorat jenderal, tapi ini masalah keseluruhan.
Jadi saya katakan ketika presiden tadi sudah punya will untuk mau menyelesaikan masalah perkawinan.
Ada nih ya, top posisi sudah ada Will.
Ya mulailah misalnya dari tingkat penyidikannya, kerannya ditutup dulu sebagian, jangan semua dibuka.
Faktanya seperti apa sekarang, Mas?
Narkoba paling tinggi loh di dalam lapas sekarang.
Zaman dulu Mas Ars narkoba juga paling banyak? Ya.
Yang kedua, penuntutan itu.
Dikatakan gagal jaksanya.
Kalau tidak masuk penjara.
Jadi kalau dakwaannya itu tidak terbukti.
Atau dakwaannya tidak diputus.
Pidana penjara, gagal jaksanya.
Dianggap kong kali kong atau dianggap apa segala macam.
Kemudian yang kedua juga ada.
Ada aspek lain.
Penambahan biaya penyidikan dan biaya penanganan perkara.
Itu luar biasa dukungan penambahan biaya perkara itu.
Jadi itu meningkatkan juga prestasi kerja.
Tapi mereka nggak pernah memikirkan.
Di terakhirnya ini.
Yang juga sebenarnya menyumbang tingkat.
Overkapasitas yang begitu tinggi.
Banyak dakwaan dan penyidikan.
Untuk orang diperiksa supaya masuk penjara.
Kemudian hakim juga dengan senang.
Memutus kamu dengan berapa.
Hukumannya ringan tapi tetap masuk penjara.
Kan tetap penuh nih akhirnya.
Kumham sendiri tidak punya kapasitas.
Untuk menangani masalah masalah itu.
Terbatasnya dari tadi yang sudah.
Kementerian, Menteri Hukum dan HAM itu tidak pernah bisa.
Pemasyarakatan. Sepanjang yang tadi.
Tiga tadi tidak bersinergi.
Masih bermasalah.
Tapi ini kan problem lama sebenarnya kan.
Problem lama yang bertahun-tahun Anda lihat ini problemnya terus-terus.
Seperti ini dan Kementerian Hukum dan HAM.
Yang sapu-sapu rumah aja kan.
Ini apakah dari.
Masa nggak pernah ini kalau kita sudah tahu.
Semua ini masalah besar, masalah lama.
Ada beberapa presiden, beberapa pemerintahan.
Tidak pernah concern untuk mengurusi masalah ini.
Dan perspektifnya disamakan gitu.
Betul, itu yang kita lihat.
Bahwa harusnya ini presiden sebenarnya sudah.
Dengan revitalisasi hukumnya.
Mungkin di bawah koordinasi Menko Polhukam kali ya.
Harus dipanggil juga Kapolrinya.
Jaksa Agungnya, Mahkamah Agungnya.
Dan menteri, ini coba kita bicara dulu.
Soal overkapasitas yang kemudian ya.
Yang kedua, jangan lupa.
Panggil juga menteri keuangannya.
Menpannya itu yang berhubungan dengan SDM.
Bisa nggak nambah petugas nih?
Jadi sekarang itu sebenarnya kalau kita lihat pola.
Karena kami juga.
Mantau Mas Arswendo untuk seluruh Indonesia.
Pemasyarakatan sama kepala pemasyarakatan itu.
Mohon. Jadi nggak seperti di film-film Hollywood.
Yang takut yang bawa pentungan.
Mungkin tanya Mas Arswendo.
Itu mereka memohon ya.
Jadi persuasi sifatnya.
Sifatnya sudah tidak lagi mereka.
Bagaimana negara bisa katanya menghadirkan rasa aman?
Dan melindungi warga negara.
Orang petugasnya aja kayak begitu memohon.
Gimana petugas mau membina juga?
Supaya mereka punya skill.
Atau punya setelah keluar.
Jadi orang yang benar gitu.
Kapasitasnya aja melebihi.
Dan petugasnya nggak siap gitu.
Makanya saya katakan sama Mas Budi.
Ini kita tinggal nunggu waktu.
Trigger tadi benar kata Mas Wendo.
Seluruh lapas tinggal tunggu triggernya.
Pemantiknya apa? Rusuh.
Anda lihat kondisinya hampir akan terjadi terus, sama. Akan terus terjadi.
Kalau distribusi secara berkeadilan.
Mungkin nggak misalnya.
Kalau kita nggak bicara mengenai PP.
Misalnya revisi atau tidak.
Itu kan masalah political will yang masih panjang.
Ya udahlah, menteri bilang akan bangun infrastruktur baru.
Tapi kan toh masih 2-3 tahun misalnya.
Dengan kondisi yang ada.
Tapi dijawabnya lebih asik di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Lintas presiden, lintas pemerintahan.
Masalah tetap sama.
Dengan peraturan yang ada.
Kondisi yang ada sekarang.
Infrastrukturnya, SDM-nya, pemerintahannya.
Tapi ya refleksi ke bawahnya juga belum tentu jalan gitu.
Mas Ali, apa yang harus dilakukan nih?
Pertama ini harusnya.
Persamaan pemikiran dulu ya.
Ini ada dua konsep yang berbeda.
Antara deterrent style yang ada di aparat penegak hukum.
Dengan humanist style yang ada di pemasyarakatan.
Ini dua pendekatan yang sangat berbeda.
Nah, ini coba sudah dijembatani oleh RUU KUHP.
Bahwa tujuan dari pemidanan Indonesia adalah pemasarakatan.
Ini juga supaya membuka.
pemindahan indonesia adalah pemasarakatan
Dalam pikirnya penyidik, penuntut dan hakim.
Untuk bicara bahwa ketika Anda memutus seseorang.
Lihatlah ketika dia menjalani di lembaga pemasyarakatan.
Humanis nanti ditambahin mas.
Yang kedua, dalam perspektif yang lebih teknis.
KUHAP itu sudah mengenal soal tahanan rumah, tahanan kota.
Masalahnya ada kapitalisasi di situ.
Ya tolonglah dikurangi. Sehingga.
Sehingga yang tadi itu yang seharusnya tidak perlu masuk penjara.
Itu tidak perlu ditahan.
Belum masuk penjara ya. Pidana alternatif itu maksud Anda?
Belum sampai pidana.
Ini masih bicara penahanan.
Tahanan ya. Tahanan rumah, OT. Orang tahanan lah istilahnya OT.
Tahanan rumah, tahanan kota tidak ditahan.
Itu berlakukanlah, itu ada regulasinya.
Tapi hampir jarang sekali itu. Coba.
Kita bikin lah, nanti Mas Revondo bisa.
saya bisa kasih data
Kalau diberlakukan jaksa dan ini hakimnya rasa.
Wah, ini pasti ada sesuatu. Jadi.
Kalau itu dilakukan tidak ada kondisi overkapasitas.
Oke, oke. Terus kemudian dipersingkat, Mas.
Kemudian di penuntutan juga sama.
Dakwaannya juga tolong dilihat.
Itu ada diskresi.
Bahwa mereka bisa juga menghentikan penuntutan.
Untuk perkara-perkara yang tidak penting.
Perkara kecil, perkara yang tidak perlu dihukum.
Itu kan selain ada pidana penjara, pidana pokoknya.
Itu ada pidana denda.
Gunakan pidana denda itu dengan alternatif pidana yang lain.
Tadi yang tadi dikatakan.
Boleh kok hakim kan menemukan hukum.
Sehingga ketika di pemasyarakatan.
Sampai di dalam tidak juga terlalu penuh.
Tetapi di dalam ini juga ada praktek praktek yang tidak benar juga.
Dilakukan oleh petugas, ini kita akuin juga.
Pungli terjadi itu karena apa?
Karena dia terlalu lama di situ dan sebagai penguasa.
Ini bicara soal bagaimana promosi mutasi.
Kemudian juga apa namanya?
Kompleks sekali. Iya.
Itu juga harus dikerjakan dulu.
Kalau enggak dia jadi raja kecil di situ.
Dia lebih lama dari Mas Arswendo kan.
Mungkin nggak misalnya ada kemudian swastanisasi lapas gitu.
Misalnya kalau kita bicara DKI Jakarta.
Misalnya ketika program Pak Ahok.
Ya udah kita pakai CSR perusahaan untuk membangun.
Mungkin nggak dengan kualitas dan kapasitas yang agak kurang seperti ini.
Kita menggandeng pihak swasta lain.
Pihak luar untuk bisa membantu bersama sama gitu.
Jadi kita negara katanya nggak kurang duit.
Jadi nggak kurang duit gitu.
Jadi untuk mekanisme pembangunan lapas.
Presiden sudah ngeluarin impres soal KPBU.
Kerjasama pemerintah dan badan usaha.
Itu bisa untuk melakukan pembangunan lapas.
Tapi sarana fisik.
sedangkan swastanisasi yang ada di sini
itu bisa untuk melakukan pembangunan lapas
Itu sebenarnya dalam konteks security dan safety.
Itu tetap dipegang oleh pemerintah.
Tidak bisa didelegasikan.
Pelibatan swastanisasi itu hanya untuk dalam konteks pembinaan.
Itu sudah dijalankan belum?
Akan juga sulit, Mas.
Peraturannya sudah ada kan, Bang Ali?
Itu juga sulit kalau kondisinya masih overkapasitas.
Oke, jadi rumit sekali masalahnya.
Pak Wayan, untuk menutup dialog kita malam hari ini.
Apa yang kemudian paling bisa dilakukan nih Pak Wayan?
Untuk bisa mengantisipasi.
Sehingga bom bom waktu yang.
Diprediksi Bang Ali ini tinggal nunggu trigger.
Untuk meledak aja nih.
Bisa dikurangi nih atau paling tidak.
Ditunda dan dihentikan gitu, Pak.
Memang sudah melakukan semuanya.
Ya, sudah didukung.
Tapi persoalannya itu seperti tadi itu.
Apa pun yang kita lakukan, misalnya kalau dari
Hulunya ini tidak bisa.
Istilah keran tadi tidak juga di.
Tidak akan menyelesaikan.
Masalah. Jadi permasalahan apa pun yang ada di lapas ini kan bukan permasalahan lapas saja.
Ini implementasi daripada.
Kondisi masyarakat yang di luar. Gitu.
Kita sudah melakukan seperti tadi mendeteksi, melakukan ini kerjasama.
Sampai yang lalu itu saya sudah ini suatu saat ini di mana nih meledaknya?
Kita siaga untuk meningkatkan ini.
Tapi kan gaungnya ini tidak bisa lebih daripada itu.
Ya, seperti tadi dikatakan.
Bagaimana mereka untuk
Penghuni-penghuni yang memang mereka lebih banyak.
Ada orang bijak mengatakan perilaku seseorang itu dipengaruhi oleh lingkungan.
Ini kan persoalan-persoalan yang.
Cukup berat lah bagi kami ini.
Tanpa adanya kerja.
Sudah selalu membuka dengan siapa saja yang bisa.
Kita ajak untuk.
Membina orang dalam.
sekarang ini kan ada empat hal ya yang beda dulu di sini ya yang saya sudah selalu membuka dengan siapa saja yang bisa kita ajak untuk membina orang dalam
Dulu zamannya siapa?
Arswendo dulu ya.
Sekarang ini kan ada pertama itulah ya.
Kriminal konvensional ya.
Yang pencuri ya.
Perampokan dan sebagainya.
Kemudian yang kedua adalah.
Ini kan narkotika itu kan nggak ada hukuman yang kecil-kecil.
Rata-rata di atas 4-5 tahun semua kan.
Kemudian yang ketiga itu adalah.
Koruptor ini sedikit lah.
3 ribuan, nggak sampai 4.000.
Itu jumlahnya seluruh Indonesia.
Nah, yang lebih sedikit lagi adalah teroris.
Tapi sedikit ini yang malah lebih.
Namanya agak menyulitkan juga.
Ini kan perlu juga tempat-tempat yang khusus.
Pak Wayan, kalau tadi kita bicara keran.
Program-program seperti kan BNN punya program.
Atau akan menerapkan rehabilitasi dulu gitu Pak.
Anda lihat sudah mulai berjalan nggak Pak?
Sehingga Pak Wayan sendiri tidak ketempuan banyak pendatang gitu dari BNN misalnya seperti itu.
Sudah jalan belum, Pak?
Kalau menurut Anda?
Kita udah kerjasama, kita ada MOU-nya dengan BNN untuk.
Pertama Pak DN.
Pencegahan peredaran gelap narkotika itu kita sudah ada.
Itu rehabilitasi ya.
Rehabilitasi bagi mereka.
Napi-napi yang kategori pemakai.
Tapi juga pengedar.
Nah, ini juga sudah dibantu juga oleh BNN.
Sudah hampir seluruh Indonesia itu demikian BNNP itu.
Ada lagi NGO NGO lain yang bisa membantu kita untuk hal-hal yang seperti itu.
Baik, baik, baik.
Mudah-mudahan Pak Wayan, apa yang terjadi di Pekanbaru tidak terjadi lagi di daerah-daerah lain.
Meskipun tadi ini sekamnya sudah mulai terbakar.
Sudah hampir terbakar di mana-mana.
Mudah-mudahan bisa diredam sehingga tidak terjadi lagi seperti yang di Pekanbaru.
Terima kasih Pak Wayan atas perbincangannya malam hari ini.
Apa kalimat Anda yang pas untuk menutup sebagai orang yang pernah ada di dalam?
Melihat dulu permasalahannya sama.
Sekarang kok kayaknya kita berbicara hal yang sama lagi.
Padahal udah 30 tahun lebih Anda tidak merasakan dinginnya jeruji dalam besi itu.
Iya, mungkin jika memang begitu, Bud.
Penjara ini atau napi ini kayak usus buntu.
Kita tahu itu ada dalam tubuh kita.
Tapi tidak pernah kita lirik kalau dia tidak bikin masalah.
Nah, ini bikin masalah dan.
Napi-napi ini juga jangan terlalu sombong.
Jangan terlalu sok lah.
Jumlahnya juga cuma 300 ribu lah seluruh Indonesia.
Mereka nggak bisa bikin partai.
Dia udah masih baik lah pemerintah mau ngurusin.
Tapi panggilan kemanusiaan orang yang tidak napi.
Itu yang harus kita prioritaskan.
Kayak beliau ini, Bung Ali ini.
Banyak teman-teman yang mau datang ke sana.
Itu susah, Bud.
Itu izinnya susah, keluar biaya dan lain-lain.
Selain mungkin juga dapat biaya.
Kan juga nggak terlalu istimewa bener lah.
Atau sudah terbukti mereka sampai dihukum.
Nah, kemanusiaan ini harus kita prioritaskan.
Artinya kalau ada yang lari ya udahlah dicari.
Atau ditangkepin lagi.
Tapi jangan terlalu tinggi bahwa.
Oh, mereka tidak akan lagi atau bahkan membela diri.
Enggak lah, Indonesia sudah.
Orang itu bisa ngatasin kalau misalnya.
Ada CCTV disikapi.
Di California itu paling.
Orangnya kadang cuma dua tiga dari seluruhnya.
Ya, sistemnya dijaga.
Ini hal-hal yang sederhana yang ke arah sana.
Artinya kalau kita mau bahasa biar kelihatan.
Napi-napi ini juga nggak terlalu istimewa juga kan.
seperti saya bilang tadi
Mereka kumpul ada di seluruh Indonesia nggak ada 300 ribu, Bud.
Jadi nggak bakal jadi partai napi.
Tidak bisa dikapitalisasi secara politik.
Makanya kemudian tadi kata Bang Ali mungkin.
Selama puluhan tahun tidak ada keberpihakan politik.
Untuk bisa mengurusi lembaga pemasyarakatan.
Sementara pemerintah kan yang diurusin masih banyak.
Ngurusin bunga.
Ya oke, terima kasih Bapak-bapak.
mudah mudahan apa yang terjadi di pekan baru
Tidak terjadi lagi meskipun tadi kata Bang Ali.
Ini tinggal nunggu waktu aja.
Ya kita tidak terlalu kaget terjadi ya.
Jangan sampai ini terjadi di Indonesia.
Terima kasih Bapak-bapak atas perbincangannya malam hari ini.
Cnn Indonesia Prime News akhir pekan.
Masih akan kembali usai jeda.
Berikut ini, tetaplah bersama kami.